Gina kan ada ibu, percuma kalau ada ibu, kalau Gina masih takut. Ginian doang.
Ya elah, nggak ada serem-seremnya ini mah.
Sereman gua ngaca. Ah.
Kau ini benar kembaran Roman ya?
Tidak seru sekali.
Itu lebih serem daripada setan.
Katanya mau ngelindungin gue.
Siap-siap pasangan nomor berikutnya.
Gimana? Udah siap pasangan 3?
Serem banget sih.
Ih, harus dipegang.
Ini tuh tempatnya serem banget.
Sana gi jauh-jauh ah.
jangan cepet cepet banget
devon itu suara apa
Eh.
ini tangan gua sakit loh
ini mah tangan gua
Orang tua lagi ketakutan. Ketakutan.
Silakan, langsung masuk.
Gak takut kok.
Lan, gue seneng banget deh bisa nemenin lo di acara jurit malam ini.
Dan ini semua berkat Roman.
Iya, berkat Roman.
Jadi tadi pas pembagian nomor, dia nuker nomornya sama gue.
Ya katanya sih biar bisa nemenin Wulan.
Jadi gitu. Apa sekarang Roman mau menghindar lagi dari gue?
Ih.
Aduh, becek lagi.
Akhirnya, Man, Man.
Nyampe juga kita.
Baru kita doang.
Sumpah si Bobby berat banget nih.
Aduh, gak kuat gue.
Tahu nih Bobby, dia yang pingsan, kita yang apes.
Ini dia kenapa sih?
Yaelah, Man. Palingan juga KO si Bobby.
Udah yuk, istirahat dulu.
Takut sih takut, tapi gak usah nyekek juga kali.
Ih, serem di sana.
Sam, kaki lu kenapa? Hah?
Kaki gue gak penting.
gue gak tau
Gua nggak tahu.
Tadi dia gue takut-takutin.
Gue gak nyangka kalau dia bakal lari kenceng banget.
Kenapa lu nyangkut nyangkutin dia?
Lu gak tahu kalau dia takut sama gelap, ha?
Dia fobia tau gak?
Lu santai aja dong.
Gue cuma jalanin tugas, kenapa emang?
Dia lari ke mana?

Sampai Wulan kenapa-napa.
Semua tuh gara-gara lo, tau gak?
Emang semua gara-gara lo.
Lu apa-apaan sih? Masih aja berantem? Hah?
Mendingan kita mencar.
Sam, lu ke sana ya.
Biar gue yang lurus.
Lebih baik gue cari sendiri daripada harus sama dia.
Kalau udah ketemu kabarin ya.
Kok gue jadi nyasar gini sih?
Yang lain pada ke mana ya?
Apa-apa.
Handphone.
Kenapa sih lagi saat kayak gini?
Kok perasaanku jadi gak enak ya sama Wulan?
Kok nggak aktif sih?
Masih nggak aktif.
Oh ya, Devon aja.
Lan!